Hari ini hampir seluruh perempuan di berbagai penjuru dunia merayakan International Women's Day.
Hari di mana kontribusi dan juga peran wanita menjadi sorotan.
Dan wanita ini adalah salah satunya yang menjadi sosok inspiratif.
Berikut kisahnya untuk Anda.
Kepiawaian Veronica Sari Utami dalam dunia marketing memang tidak diragukan lagi.
Sebelum mendarat di Google Indonesia tahun 2015 sebagai Head of Marketing,
Sederet prestasi gemilang mewarnai karir ibu dua anak ini.
Salah satunya terpilih dalam Top 25 Young Marketer to Watch versi majalah SWA pada 2019.
Tak hanya memasarkan produk, Veronica giat mendorong transformasi ekosistem digital.
Untuk memacu pertumbuhan ekonomi di tanah air.
Ia pun aktif berkontribusi terhadap kemajuan digital wanita wirausaha.
Karena kita ada inisiatif-inisiatif kayak misalkan Gapura Digital atau Women Will.
Yang tujuannya betul-betul gimana kita membantu orang lain dengan akses terhadap teknologi.
Untuk membantu mengembangkan hidupnya dia.
Jadi kayak untuk Women Will kita fokus di pengusaha perempuan.
Dan yang banyak sekali punya ketakutan terhadap teknologi.
Dan akhirnya bisnis mereka banyak yang nggak menggunakan itu untuk berkembang.
Dan akhirnya katakanlah progresnya lebih lambat daripada pengusaha yang laki-laki.
Hal-hal seperti ini, inisiatif seperti ini membuat saya
Untuk orang lain mungkin berbeda, tapi buat saya.
Ide cemerlang dan kreatif kerap muncul dari diskusi santai bersama timnya yang didominasi perempuan.
Tak hanya terkenal mengedepankan keberagaman dalam struktur perusahaan,
Juga kebijakan yang diterapkan di sini sangat ramah untuk karyawan perempuan dan ibu pekerja.
Jadi kalau ditanya tantangan Ibu bekerja apa sih, dari dulu nggak berubah.
Karena secara psikis namanya ibu tuh pasti hatinya ditinggal di rumah.
Dan pasti merasa bersalah kalau pergi ke kantor gitu.
Tapi menurut saya dengan dua hal yang penting.
Yang pertama adalah bahwa teknologi itu sekarang ada untuk membantu ibu-ibu untuk lebih bisa kerja dengan tenang.
Hal-hal kayak misalkan di sini kita pakai Google Hangouts.
Sehingga katakanlah kemarin anak saya.
Sakit 2 hari saya bisa kerja dari rumah.
Selama koneksi internet memang bagus.
Sehingga bisa kolaborasi kapan pun dan di mana pun dengan tim saya.
Hal yang kedua adalah dukungan keluarga.
Untungnya sekarang juga suami-suami semakin menjadi sportif ya.
Contohnya juga suami saya tuh selama dekade pertama karir saya tuh supporting banget.
Jadi saya pikir dinamika saling mendukung antara suami istri juga tuh penting banget.
Untuk menentukan semakin banyaknya ibu bekerja yang berhasil di Indonesia.
Menjalani peran ganda sebagai wanita karir dan juga ibu bukanlah hal sulit di masa sekarang.
Yang terpenting ibu pekerja siap bermetamorfosis dan menyelaraskan prioritas antara keluarga dan karir.
Selamat Hari Perempuan Internasional.
Yesi Pasha, Jakarta.